Komisi Pemberantasan Korupsi menjadwalkan pemeriksaan Direktur Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta,
Dr. Hafil Budianto Abdul Ghani dan seorang dokter lainnya.
Pemeriksaan ini terkait kasus dugaan merintangi penyidikan KPK.
Direktur Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta Hafil Budianto Abdul Ghani dan Dr. Nadia Hussein Hamedan.
Menjalani pemeriksaan KPK sebagai saksi bagi tersangka Dr. Bimanesh Sutarjo.
Sebagai direktur, Dr. Hafil diduga mengetahui seluk-beluk prosedur penanganan pasien.
Termasuk tersangka kasus mega korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Ia sempat dirawat di Rumah Sakit Permata Hijau.
Usai mengalami kecelakaan pada 16 November 2017 lalu.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Gedung KPK Jakarta.
Bagaimana dengan perkembangan penyidikan dan pemeriksaan saksi-saksi?
Terkait dengan upaya perintangan.
Dalam pemeriksaan Setya Novanto beberapa waktu lalu yang saat ini memeriksa dokter dari Rumah Sakit Graha Medika, apakah memang masih berlangsung ataukah sudah berakhir, Roni? Ya, selamat sore Yuda. Benar sekali bahwa pada hari ini ada dua saksi untuk kasus obstruction of justice, yaitu Dr. Hafil Budianto Abdul Ghani.
Medika Permata Hijau, dan kemudian ada Dr. Nadia Hussein yang juga merupakan dokter ahli syaraf yang saat itu melakukan pemeriksaan kesehatan.
Terhadap Setia Novanto pada tanggal 16 November 2000.
Dua dokter ini datang ke gedung KPK, tadi didahului oleh Dr. Hafil.
Kemudian keluar sekitar pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Kemudian baru saja sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Dr. Nadia keluar dari gedung KPK melakukan pemeriksaan.
Namun enggan memberikan komentar kepada media terkait pemeriksaan yang dijalani.
Namun kalau kita perhatikan,
Yuda, dari surat dakwaan dari jaksa penuntut umum KPK.
Kemarin pada sidang Fredrich Yunadi dalam kasus obstruction of justice.
Atau merintangi atau menghalang-halangi proses hukum.
Nah, kita lihat ada upaya ataupun kronologi yang dilakukan oleh Bimanesh Sutarjo.
Selaku tersangka yang saat ini telah ditahan oleh KPK.
Yang merupakan dokter yang diduga melakukan manipulasi terhadap hasil pemeriksaan.
Kesehatan terhadap Setia Novanto, kemudian diduga juga melakukan upaya.
Bekerja sama bersama dengan Fredrich Yunadi selaku pengacara Setia Novanto saat itu.
Pada tanggal 16 November untuk menyiapkan ruang VIP.
Kemudian tanpa melakukan prosedur instalasi gawat darurat.
Nah, tadi Hafil selaku Direktur Utama dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau ini.
Dilakukan pemeriksaan lanjutan karena kalau kita lihat juga sebelumnya.
Juga pernah dilakukan pemeriksaan terhadap Direktur Utama Rumah Sakit Medika Permata Hijau ini.
Dengan dokter yang in charge saat di instalasi gawat darurat pada tanggal 16 November silam.
Yaitu Dr. Michael Cahaya.
Beberapa waktu lalu kita tahu bahwa Dr. Michael Cahaya ini secara tegas menolak.
Untuk memberikan surat untuk rujukan menuju ke rawat inap ataupun menuju ke dokter spesialis.
Kemudian rawat inap seperti itu.
Karena kalau kita lihat dari dakwaan yang dilakukan oleh jaksa penuntut umum kemarin.
Dibacakan bahwa Dr. Bimanesh untuk melobi Dr. Hafil.
Selaku direktur utama untuk mengeluarkan surat ataupun mengizinkan penyewaan satu rantai gedung ruang VIP.
Khusus untuk rawat inap bagi Setia Novanto.
Namun Dr. Hafil mengatakan bahwa ikuti saja prosedur dari rumah sakit ini.
Yaitu melalui proses instalasi gawat darurat atau IGD.
Nah, Dr. Michael Cahaya yang saat itu berada di IGD.
Kemudian menolak secara terang-terangan.
Akhirnya bisa dikatakan cukup.
Bisa membuat ia terlepas dari jeratan, bisa dikatakan seperti itu.
Michael Cahaya, dokter yang saat itu berada di IGD.
Nah, namun setelah tidak mendapatkan surat dari IGD ini untuk menuju rawat inap.
Akhirnya Bimanesh mencoba untuk memanipulasi surat tersebut.
Dengan melakukan pemeriksaan dan memberikan keterangan bahwa.
Penyakit yang diderita oleh Setia Novanto ini merupakan adalah vertigo.
Hipertensi dan juga diabetes.
Nah, inilah yang menyebabkan dugaan terhadap.
Bimanesh ini yang menyebabkan ia dijadikan tersangka pada tanggal 9 Januari 2000.
Dr. Nadia ini selaku dokter ahli syaraf hari ini diperiksa.
Karena memang secara langsung melakukan pemeriksaan kesehatan.
Karena kita ketahui Dr. Bimanesh ternyata tidak melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap Setia Novanto.
Kita masih lihat seperti apa perkembangan obstruction of justice ini terhadap Rumah Sakit Medika Permata Hijau ini.
Untuk nanti ketahui siapa saja sebenarnya yang terlibat atau memang Dr. Bimanesh sendiri.
Yang bekerjasama dengan Fredrich Yunadi yang saat ini.
Telah tersangka dan juga masing-masing telah ditahan.
Baik, Roni Satria, terima kasih untuk informasi Anda melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.
Selamat bertugas kembali, Roni.